Ini burung jin. Aku harus melawannya dengan suara lagi. Raden, ada sebuah hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim.
Bahwa Kumandang Taji bisa mengusir jin. Bismillah. Siapa kau sebenarnya? Aku harus bisa melarikan diri dari Siliwangi atau
Rencanaku akan hancur berantakan.
Itu ada hubungannya.

Lumayan juga kemampuan.
Apakah setelah ini kau dapat menahan serangan?